Kita tempatkan, tapi kalau ada tanah kaumnya yang ada di situ, itu kan juga bisa kita bangun.
Untuk wacana relokasi yang diberikan BNPB itu bagaimana sejauh ini? Ya.
Ini yang kami akan mengumpulkan yang pertama wali nagari, camat, dan juga tokoh-tokoh yang memang bisa membantu kami untuk mensosialisasikan.
Apakah kita sudah punya data, Pak, berapa ya rumah yang harus direlokasi?
Jadi begini, tidak harus relokasi yang kita tempatkan, tapi kalau ada tanah kaumnya yang ada di situ, itu kan juga bisa kita bangun. Berarti tidak harus terpusat.
Oh tidak, tidak, ya tidak harus. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay